Sudah bergabung melalui sambungan telepon Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Halo Mbak Dea, selamat siang, selamat sore maaf.
Selamat sore Kang Emil.
Ini selain ruang merokok yang diduga menjadi tempat berpotensi menyebarnya COVID-19.
Apakah Pemprov Jawa Barat juga mencurigai penerapan protokol kesehatan yang belum ideal oleh perusahaan?
Juga menjadi alasan jumlah pasien dari klaster industri ini terus bertambah.
Ya, saya sudah lakukan investigasi, kami menemukan tiga hal.
Dua pertama terjadi di pabrik tapi tidak signifikan, itu yang ketiga.
Nah, dua pertama ini ruang-ruang merokok itu ternyata di sampling ada keterpaparan.
Kedua adalah ruang kerja yang nggak berventilasi, Mbak.
Jadi memang menguatkan dugaan bahwa COVID ini lebih banyak beredar di ruang dalam yang sirkulasi udaranya.
Tidak terhubung keluar.
Nah, yang ketiga justru yang kita temukan adalah kemungkinan besar adalah perilaku sepulang kerja.
Nah, oleh karena itu kita menginstruksikan seluruh industri di Jawa Barat ini.
Mewajibkan karyawannya mengisi kayak buku harian lah kira-kira begitu ya.
Apa yang mereka lakukan sepulang kerja sampai ke tempat kerja lagi.
Nah, dari situ nanti tim gugus tugas perusahaan bisa.
Analisa tipe-tipe kegiatan apa yang punya potensi terhadap keterpaparan.
Itu yang nanti dilakukan pengetesan.
Karena para pengusaha dan industri sudah sepakat, Mbak, mereka bersedia untuk melakukan tes COVID secara mandiri.
Artinya biaya tes PCR, kalau PCR nggak ada minimal rapid test dulu, itu dibebankan kepada investasi industri.
Karena mereka akan sangat rugi kalau ditutup.
14 hari produksi sementara kita sedang pemulihan ekonomi.
Jadi kesimpulan kami, edukasi terkait sepulang kerja itu akan menjadi upaya kita dalam 2 minggu ke depan.
Kemudian mengingatkan ruang-ruang tanpa ventilasi.
Nah, karena sekarang lonjakannya cukup tinggi, maka seluruh infrastruktur gugus tugas provinsi.
Akan kami kerahkan semua ke Kabupaten Bekasi dan Kabupaten Karawang.
Yang merupakan zona industri paling besar di Jawa Barat.
Nah, mudah-mudahan 2 minggu ini dengan solusi.
Dari kami angka persebaran dan kenaikan bisa kami tekan.
Kang Emil, apakah Pemprov Jawa Barat ini ada rencana tidak hanya kemudian mengeluarkan instruksi,
Tapi juga mewujudkan itu menjadi peraturan daerah terkait dengan pembuatan ventilasi.
Kemudian penggunaan air conditioner atau AC di perusahaan?
Saya kira gugus tugas diberi kewenangan oleh perundang undangan ya.
Untuk melakukan itu tanpa harus ada peraturan.
Jadi instruksi dari saya sebagai Ketua Gugus Tugas Jawa Barat lebih dari cukup untuk memberikan kedisiplinan.
Tinggal kita teliti.
Salah satu juga misalkan sampel ya Mbak.
Pada saat ada yang terpapar di satu gedung, itu ada beberapa yang ngotot tidak menutup gedung.
Sehingga pas disampling lagi ternyata terpapar lebih banyak.
Jadi artinya pengecekan saja tidak cukup.
Gedungnya harus ditutup selama 14 hari atau melakukan WFH atau work from home itu.
Nah, aturan-aturan kedisiplinan inilah yang akan kita tuangkan mulai hari Senin besok.
Untuk melawan agar keterpaparan di kluster industri bisa kita tekan.
Kang Emil, ini bicara soal jumlah pasien positif yang ada di klaster industri.
Apakah Pemprov Jawa Barat juga masif melakukan tracing terhadap orang-orang atau kerabat
Yang kemudian diduga terpapar dari pasien.

yang kemudian diduga terpapar dari pasien
Ya, itu standar dari Jawa Barat kan kami dikali 20, Mbak.
Jadi kalau ada 100 yang terpapar, berarti 2.000 orang itu harus kami tes.
Kami cek suaminya, istrinya, anaknya, tetangganya, dan lain sebagainya.
Itu terus kami lakukan.
Jadi kita bagi dua tugasnya.
Pemilik perusahaan industri mengetes seluruh karyawannya semasif mungkin.
Dan kami juga melakukan pengetesan masif di close contact dari mereka-mereka yang terpapar.
Kemudian kami menyepakati isolasi mandiri kalau bisa disediakan perusahaan.
Karena kalau semua dibebankan ke pemerintah, fasilitasnya kan terbatas.
Nah, industri-industri skala besar ini kan merek-merek besar.
Jadi mereka punya kapasitas menyiapkan gedung di kawasan industrinya.
Jika ada buruh yang terpapar sehingga penanganan bisa jauh lebih cepat.
Intinya saya sangat optimis ya, karena dari protokolnya itu sudah sangat ketat.
Jadi saya juga bingung ini.
Semua sudah baik.
Saya lihat dan sebagainya, tapi masih terpapar. Maka
Dan salah satu yang kita sepakati kemarin adalah dugaan klaster ini Mbak, libur Idul Adha.
Libur Idul Adha yang panjang itu ternyata pengaruh.
Karena sebelum libur Idul Adha yang mudik itu rendah sekali tingkat infeksi dan jumlah keterpaparan.
Tapi setelah pulang itu tinggi.
Jadi ini mengindikasikan kasus impor ini akan menjadi perhatian.
Nah, yang akan kita waspadai yang long weekend kemarin, Mbak.
Apakah setelah inkubasi 14 hari dari long weekend yang Agustusan itu punya pengaruh besar apa tidak terhadap Jawa Barat.
Dengan tingkat mobilisasi atau mobilitas warga Jawa Barat.
Apakah Kang Emil ini kemudian juga mempertimbangkan saran dari sejumlah epidemiolog?
Yang meminta kepala daerah untuk menarik rem darurat untuk memutus penyebaran COVID-19.
Apakah ini salah satunya kebijakan di Jawa Barat?
itu sudah dilakukan
Soal jam malam.
Kalau Mbak memonitor di Bogor dan Depok kan udah ada jam malam.
Jam malam ini kan hal baru.
Itu kan sudah rem darurat.
Kemudian Bandung sudah melakukan pembatasan dan PSBB kan terus kita terapkan.
Jadi maka saya dapat komplain juga dari warga Depok Bogor yang merasa jam malam ini terlalu berat.
Kira-kira begitu ya dari perspektif ekonomi.
Tapi kami berkomitmen ini harus diambil agar epidemiologi pandemi ini bisa kita kendalikan.
Di saat angka zona merah khususnya kan di Bogor, Depok, Bekasi.
Artinya tetap dengan tes swab masif kepada masyarakat yang di luar tadi kita bicarakan.
Soal klaster perusahaan atau klaster industri ya, Kang Emil?
Betul, jadi testing kita lakukan.
Alhamdulillah kita sudah mengejar target 50 ribu tes per minggu.
Itu sebuah lompatan, biasanya kita maksimal hanya 15.000 per minggu.
Sekarang sudah 50 ribu sampling spesimen per minggu.
Kombinasi di zona merah kita ada rem darurat tadi ya Mbak, namanya jam malam.
Istilah medianya itu dilakukan di Depok dan di Bogor.
Nah, setelah itu ya kita lihat apakah kombinasi pengetatan dan testing masif minggu depan kita monitor.
Kalau kasusnya ternyata turun, berarti upaya ini membuahkan.
Kalau ternyata tidak turun, kita cari lagi pola-pola apa lagi yang bisa disebut dengan istilahnya menarik rem darurat.
Kang, terakhir, ini penting untuk melihat keberhasilan pembuatan vaksin yang kita tunggu bersama.
Tidak hanya urusan nyawa seseorang atau warga, tapi juga untuk iklim dunia usaha yang lebih baik.
Kang Emil kan salah satu pasien yang menjadi relawan.
Bagaimana kondisi tubuh Kang Emil dan bagaimana optimisme Pemprov Jawa Barat menyambut vaksin ini?
Ya, saya disuntik vaksin kan minggu lalu.
Dampaknya hanya 5 menit pertama, agak pegal-pegal, sedikit mati rasa kan, sama nyut-nyutan lah.
Tapi setelah itu normal, hari ini normal setiap jam 6 sore saya dites suhu juga masih di 35.
Paling ngantuk-ngantuk dikit yang lebih dari biasanya ada, tapi saya lagi cari apa itu ada hubungan dengan vaksin atau tidak.
Minggu depan saya disuntik lagi Mbak, karena menjadi relawan itu di tes vaksin disuntiknya 2 kali.
Setelah dua kali dosis.
Saya akan diambil sampel darah setiap minggu sampai akhir Desember.
Nah, itu dilihat apakah ada kenaikan antibodi.
Kalau berhasil berarti siap produksi di bulan Januari untuk nanti diberikan ke seluruh warga Indonesia.
Saya juga mohon doanya per hari ini sebagai orang relawan saya bersaksi bahwa tidak ada hal-hal yang mempengaruhi dampak kepada tubuh saya.
Baik, terima kasih perbincangannya sore hari ini Gubernur Jawa Barat.